Jelang final Piala AFF leg kedua antara Indonesia versus Thailand.
Malam nanti, berbagai latihan ringan dilakukan oleh tim Garuda sejak pagi hari.
Timnas sepak bola Indonesia melakukan latihan ringan di lapangan futsal yang ada di sekitar hotel.
Setelah latihan, seluruh tim akan beristirahat.
Sebelum nanti sore akan bertolak menuju Stadion Raja Mangala, Bangkok.
Menghadapi final leg kedua nanti, Indonesia memiliki modal yang bagus.
Setelah di final leg pertama di Stadion Pakansari.
Hasil imbang di Bangkok sudah cukup untuk membawa Indonesia.
Untuk pertama kalinya meraih gelar juara Piala AFF.
Recovery, kita sedikit gimnastik dan sedikit bikin fun game dengan lari yang tujuan juga.
Untuk kerjasama soalnya dua kelompok kita mau tanam tetap teamwork paling penting.
Kita mau tanam ke otak.
Dalam hati.
Teamwork yang paling penting.
Teamwork bisa menangkan hari ini AFF.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi siap memberi bonus fantastis kepada pemain timnas Indonesia.
Jika mampu keluar sebagai juara Piala AFF 2016.
Menpora pun memiliki prediksi Indonesia akan menang 2-1 atas Thailand malam ini.
besok pagi insya allah presiden akan mengumumkan besaran bonus
Besaran bonus. Kami sedang menyiapkan bonus.
Lagi ini penantiannya cukup panjang, kita siapkan bonus. Kalau Thailand
Semoga kita bisa dua kali lipatnya. Tapi

Anggarannya.
karena ini akhir tahun
Kalau toh di 2016 tidak ada.
Mungkin di 2000.
Ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji yang memantau langsung persiapan timnas di sana.
Sebenarnya seperti apa kesiapan timnas saat ini jelang laga final yang akan berlangsung nanti malam?
Ya, Iqbal, kalau berbicara mengenai kesiapan tim nasional Indonesia,
Sejak kemarin tim nasional Indonesia pada pukul 6 sore sudah melakukan latihan ringan dan uji coba lapangan di Stadion Raja Manggala.
Dan pagi tadi juga tim nasional sepak bola Indonesia sudah melakukan latihan ringan di lapangan futsal yang ada di sekitar hotel tempat tim nasional menginap.
Ini latihan ringan ini dilakukan lebih untuk menjaga kondisi fisik dan stamina dari para pemain untuk recovery kondisi fisik mereka.
Karena seperti kita ketahui bahwa final leg kedua ini.
Hanya berselang 3 hari dari final leg pertama yang berlangsung di Stadion Pakansari Bogor 3 hari yang lalu.
Ini juga menjadi perhatian bagi tim pelatih timnas Indonesia bagaimana mereka harus menjaga kesiapan fisik dari pemain-pemain nasional Indonesia.
Dan mungkin bisa saya gambarkan sedikit suasana di Stadion Raja Manggala ini.
Sudah mulai terlihat adanya persiapan untuk mengantisipasi nanti datangnya penonton pada sore hari.
Karena final akan berlangsung pada pukul 7 malam nanti.
Dan panitia juga sudah melakukan.
Buka tutup di sekitar stadion.
Hanya kendaraan kendaraan yang memiliki ID khusus yang dapat memasuki area stadion.
Dan di salah satu pintu di Stadion Rajamangala ini juga sudah disiapkan pembatas-pembatas untuk khusus supporter Indonesia yang datang ke Bangkok untuk mendukung langsung tim nasional Indonesia.
Dan berbicara mengenai supporter Indonesia, memang kemarin saat saya menuju ke Bangkok.
Saya juga sempat bersama-sama dengan belasan mendukung Indonesia yang rela datang jauh-jauh dari Indonesia ke Bangkok.
Hanya untuk mendukung tim nasional Indonesia.
Dan kabarnya juga pagi ini sekitar 60 hingga 80 keluarga dari tim nasional, pemain dari tim nasional Indonesia ini juga berangkat menuju Bangkok menggunakan pesawat dari TNI Angkatan Udara.
Dan sebagai informasi, di Stadion Rajamangala ini kapasitasnya sekitar 60.000 penonton.
Dan di mana sekitar 2.000 kursi disediakan untuk penonton Indonesia.
Dan dari pihak KBRI kemarin juga memberitahu bahwa mereka telah membeli sekitar 500 tiket.
Untuk dialokasikan bagi para supporter Indonesia yang datang langsung ke Bangkok.
Sebenarnya kalau melihat kapasitas tim Thailand ini sebenarnya menjadi tantangan tersendiri bagi pemain Indonesia.
Baik, kalau begitu kita harapkan tentunya ini menjadi sejarah baru bagi Indonesia untuk bisa memenangi leg kedua ini.
Terima kasih Erlangga Wisnuaji yang melaporkan langsung dari Bangkok, Thailand.